Diduga karena terserang penyakit mendadak, seorang pria warga Kelurahan Manukan Tandes, Surabaya ditemukan tewas tenggelam di Sungai Brantas Senin malam.
Istri dan anak korban yang mendapat kabar ini pun langsung terpukul.
Keluarga Muhammad Rizki, pria warga Buntaran, Kelurahan Manukan, Surabaya ini langsung terkulai lemas saat mendengar Muhammad Rizki menghilang.
Air mata istri korban terus mengalir tak percaya suami tercintanya tiba-tiba menghilang saat sholat maghrib di gubuk pinggir Sungai Kedurus, Karangpilang, Senin petang.
Peristiwa bermula saat korban bersama istri dan anaknya akan pulang ke rumah.
Namun sebelum pulang, korban pamit untuk menunaikan sholat maghrib di gubuk pinggir sungai.
Namun setelah sekian lama, korban tak kunjung pulang dan menghilang di sekitar lokasi.
Laporan kehilangan ini kemudian diteruskan ke Linmas dan Basarnas Kota Surabaya.
Tak berselang lama, petugas langsung menerjunkan tim rescue untuk melakukan pencarian korban.
Setelah 2 jam pencarian, petugas akhirnya menemukan jasad korban dan dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Dari keterangan istrinya, korban diduga terjatuh ke sungai karena serangan penyakit vertigo yang dideritanya.